Jadi Bu Asri, kedatangan saya dan suami saya ke sini.
Saya ingin menyerahkan form adopsi anak.
Kami sudah sepakat untuk mengadopsi Reina.
Apa permintaannya Al ke aku untuk ngomong sama Bu Panti ini?
Ada hubungannya sama Rena.
Enggak, Oma gak kenapa-kenapa.
Oma pulang dulu ya.
Kamu baik-baik di sini.
Aku mau jadi anak.
Saya mohon kehadiran Ibu untuk datang ke sini.
Sebagai tim pengawas anak di panti asuhan ini.
Karena kita harus membahas soal Rena, Bu.
Semoga urusan Rena cepat selesai.
Selamat siang, Bu Astri.
Lagi.
Selamat siang, Pak Purnomo.
Silahkan duduk, Bu.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih, Bu Asri.
Jadi Bu Asri.
Dan suami saya ke sini.
Saya ingin menyerahkan.
Form adopsi anak.
Kami sudah sepakat.
Untuk mengadopsi Reina.
Sudah kami isi dan tanda tangan.
Kebetulan saya dan tim pengawas.
Mau rapat internal sebentar lagi.
Terkait soal Rena.
Tapi jika Bapak dan Ibu.
Saya persilahkan Pak Purnomo dan Bu Cantika.
Untuk menunggu di depan.
Sampai rapat saya selesai.
Sekalian saya sampaikan.
Hasil rapatnya nanti.
Kami tunggu di depan ya, Bu.
Baik, Bu.
Terima kasih.
Itu ada butik tuh.
Kamu gak mau beli pakaian sekalian?
Gantiin rok kamu yang sobek.
Gak usah lah, Mas.
Kita belanjanya udah banyak ini.
Ya beli aja sana.
Kalau saya bilang beli, beli.
Nurut sama suami.
Di sini ada beberapa model terbaru.
Kayaknya cocok deh buat ibu.
Ini.
Tahu. Kan aku jadinya.
Kan aku nanya pendapat.
Kalau bingung kamu tinggal coba.
Ya kalau suka semua tinggal beli.

Mari saya antar.
Ya, sebentar ya.
Nitip, aku mau ganti baju, mau ikut?
Ini mas jasnya.
Aku lagi baik banget hari ini.
Beliin aku baju, sepatu, semuanya loh.
Apa dia udah cinta sama aku?
Dia pasti udah gak sabar nih nunggu aku.
Maaf, Bu, saya mau kasih tahu.
Suami ibu sudah pulang duluan.
Tapi baju yang sudah dibawa ke Marpas semua sudah dibayarkan.
Mas Al ke mana sih?
Kenapa dia pergi tiba-tiba ninggalin aku?
Apa ada masalah?
Saya ada keperluan mendadak.
Saya bantu ya, Bu, ya.

mas aku mau ke kamar
Bawa.
Ya. Aduh, mana sih ini taksi online-nya?
Ditungguin dari tadi kok nggak nyampe-nyampe ya.